Dalam rangka mengurangi permasalahan hukum dan menyelesaikan perkara secara musyawarah.
Kajati Banten melaunching rumah restoratif justice di Kecamatan Serpong, Kota Tangerang Selatan, Banten, Rabu siang.
Nantinya, tindak pidana dengan nilai kerugian yang terhitung kecil bisa diselesaikan di tempat ini.
Dengan adanya rumah restoratif justice ini, segala bentuk perkara pidana yang terjadi di wilayah.
Tidak selalu membebankan kepada aparat penegak hukum.
Perkara tersebut dapat diselesaikan secara musyawarah dengan restoratif justice.
Syarat kriteria perkara yang masuk dalam restoratif justice.
Seperti kasus yang ancaman hukumannya pidana di bawah 5 tahun.
Dengan kerugian materialnya tidak mencapai Rp2.500.000.
Dan baru pertama kali melakukan tindak pidana.
Serta sudah ada kesepakatan antara korban dan pelaku untuk berdamai.

Wahai yang pemilik semesta ini, wahai sang mengatur semuanya tanpa seteru.
Kiranya hanya kepadamu kami pasrahkan diri.
Banyaklah perkara-perkara yang sebut saja nilai kerugiannya kecil.
Itu yang masuk ke pengadilan.
Yang melalui sistem peradilan pidana.
Sehingga melalui proses pidana diputus, inkrah, dieksekusi oleh jaksa.
Sehingga mengakibatkan banyak tahanan kita, rumah tahanan LP kita yang over kapasitas.
Sehingga salah satu jalan keluarnya adalah permasalahan-permasalahan yang kecil ini.
Yang terjadi di masyarakat kita ini bisa diselesaikan secara kekeluargaan.